Avata 2 ini dirancang untuk bisa manuver-manuvernya tuh lebih gesit di daerah-daerah yang ekstrim gitu.
Jadi istilahnya nggak usah takut dia harus nabrak atau gimana-gimana. Lari.
Kalau udah pakai gitu jangan takut jatuh. Itu aja deh awalnya.
Karena buat apa FPV kalau bukan buat nyelip-nyelip ke mana-mana gitu ya. Nggak, nyalip-nyalip ya. Oke.
Apa sih yang dicari, Mas, kalau khususnya untuk yang profesional ya?
Sebenarnya kan 2-3 tahun belakangan ini kan FPV dipakai buat Hollywood, udah buat film.
Dan ini kayaknya akan menggeser drone aerial yang biasa terbang mengambil aerial.
Kalau secara ini, Mas, kualitas gambar basically ada yang membedakan nggak? Lebih
Aku kalau lihat ini teknologi kameranya udah gede ya.
Sensornya lebih besar sih, 1/3. Sepertiga, ya, besar. Iya.
Dan katanya sih di low light oke gitu. Kalau
Untuk new user nggak pernah punya drone, nggak pernah ngendalin juga.
Oke, sekarang kita udah bersama kakak senior.
Kakak senior, Mas Edi Azmi.
Nah, ini kita minjem Avata Satu.
Punya Mas Edi. Iya. Jadi Mas Edi juga udah punya Avata satu gitu ya.
Tadi kan Mas Edi juga udah cobain kan?
Aku bilang kalau yang baru nih all new ya.
Dari mulai desain, terus teknologi transmisinya juga dia pakai O4.
Salah satunya juga kalau kita lihat di sini propeller ya.
Ini berasa ya, bawahnya itu ada badannya gitu di sini ya.
Selalu mau di landingnya di bawah ya.
Yang ada jari gue masuk propeller. Nah, itu.
Jadi kalau mau pakai Avata 2 kebanyakan teman-teman begini.
Kalau misalnya kita di atas perahu gitu ya.
Di suasana yang memang nggak memungkinkan untuk di tanah gitu.
Ininya juga landing off-nya juga gini.
Take down-nya masih bisa kita mau pegang gini aja.
Kalau dari ini kan tadi Mas Edi udah coba controllernya. Ya.
Aku pengen banget nih.
Punya gini karena dia bisa akro ya.
Di Avata 1 nggak ada ya?
Ada pilihannya di menu si Avata 2 ini.
Aku coba untuk megang ini juga harus kayaknya mesti.
Kalau gue gas lah, throttle-nya kita tekan gitu.
Kalau motornya biasanya apa namanya? Lebih spontan.
Nah, aku belum coba benar ini karena
Kalau yang ini masih bisa kita pakai untuk simulasi.
Jadi bukan nerbangin drone-nya, tapi ada aplikasi lah ya.
Udah bisa. Kalau ini kayaknya dengar-dengar belum ya?
Dia punya kamera picture to picture namanya.
Ada apa enggak gitu ya. Nah, ininya ngaruh nggak, Mas?
Posisi ikat ini kan beda banget nih antara goggle yang ini dengan Ya. Nah,
Aku harus ngadaptasi lagi nih.
Ini neken ya. Ikatnya langsung seperti goggles biasa.
Di samping telinga gitu ya.
Kalau itu dia seperti ngikatnya di jidat.
Oh iya, itu lebih longgar-longgar sih sebenarnya.
Kalau Mas Edi kan dipakai buat bekerja.
Satu sepertiga ya, Sensornya lebih besar.
Gambar masih bisa dia tangkap dengan tajam gitu.
Dirancang untuk bisa manuver-manuvernya tuh.
Dengan mau mengambil gambar-gambar yang
Profil pengguna apa yang cocok untuk
Ini rata-rata hampir dipakai profesional juga sih.
Kita bisa membuat split.
Siapin lah program-programnya gitu ya.
Kalau di tipe-tipe Avata ya memang.
Hanya untuk ambil-ambil gambar liburan.
Misalnya kita di pinggir tebing gitu ya.
Jadi kalau kita udah pakai ini namanya
Memang sensasinya FPV-nya itu.
Makin mumpuni untuk datang ke tempat-tempat yang agak sulit.
Lebih maksimal lagi manuver-manuvernya ya.
Game. Jadi saya berasa lagi main game aja.
Biar gambar liburan keluarga saya lebih seru.
Ini kan kita bisa stopping, hovering kan tinggal tekan aja.
Tadi kalau Mas Timi tadi nge-throttle atau ngegas gitu kan.
Dia langsung berhenti, set, diam, dah gitu. Ya. Dan dia
Jangan digas lagi, dia akan hovering ya.
Dan ini treatmentnya memang buat dibanting.
Itu resikonya kalau udah pakai MIPI, jangan takut jatuh.
Karena buat apa FPV kalau bukan buat nyalip-nyalip ke mana-mana gitu ya. Nah,
Ini kan kalau dia habis baterai dia minta om.
Lagi. Balik sendiri sebelum baterainya habis ya? Iya.
Jadi dia akan kembali ke tempat dia take off.
Ini kan di license ada 81 dB.
Jadi memang dia lebih halus suaranya.
Dibaling-balingnya kalau dibandingin satu ini kan 5 ya kalau satu ya. Iya.
Kalau Mas Edi punya Avata 1, ganti ke Avata 2 apa beli Avata 2 jadi punya 2 atau gimana?
Kalau Avata biasanya teman-teman dipasang holder di sini buat GoPro. Dikoleksi. Iya.
Ini kayaknya bisa nanti suatu saat pasti dioprek gitu. Pasti akan ada dibuatkan ya. Iya.
Bukan main. Jadi itu experience pengguna yang kita mungkin cocok-cocokan ya buat yang nonton.
Kalau tadi Mas Edi nunjuk, karena saya juga baru pertama kali nyoba APP, seru banget sih.
Mengendalikan drone dengan layar biasanya gitu ya.
Dan kita di launching ini ngelihat seru mainnya rame-rame kayak gini.
Ya, kan banyak teman-teman dari komunitas, rame-rame menerbangkannya jadi seru gitu.
Ya, inilah salah satu kemudian sekarang nggak hanya fotografer kayak Mas Edi Hasbi.
Orang juga kepengen memainkan drone, punya drone untuk having fun seperti ini.
Mungkin kalau teman-teman lagi traveler masuk hotel gitu indah banget di luar ya.
Ternyata nggak no fly zone gitu ditembak ya kan.
Ini kayaknya regenerasi baru ini kira-kira dua.
Iya, ini sempat terbang di pabrik gula juga sama Mas Agung itu.
Iya, pabrik gula itu kan, oh ya, obstacle lebih banyak banget pabrik.
Nah, kelebihan ini kan enak, kita pelan bisa tuh.
Nah kalau RC kita harus ngelatih bener tuh pelan-pelannya itu semua manual.
Ini benar-benar seperti saya bilang tadi, intuitif.
Penggunanya tuh bermain banget gitu.
Kita udah dengan sendirinya kalau mau belok kiri ya ke kiri.
Iya. Jadi tadi Mas Karif dari DJI juga bilang memang dirancang si controller yang model seperti ini nih untuk dinikmati sama pengguna.
Seperti sedang mengendalikan helikopter dan lain-lain begitu.
Selain membawa suasana kokpit di Google-nya, handlingnya di tangan itu juga seperti pesawat atau helikopter.
Mas Edi, kalau orang selain menikmati drone ini buat kepentingan pribadi, kalau Mas Edi kan fotografer pasti kita langsung ngerti, oh untuk mengambil gambar-gambar aerial dan lain-lain.
Tapi peluang-peluang bisnis kalau orang punya hal-hal semacam ini tuh masih ada?
Ini malah ke depan mungkin bisa ngalahin yang aerial.
Karena yang profesional teman-teman udah ngambil konser-konser musik.
Jadi terbang masuk ke pemain anu ya.
Dan memang mereka punya harga standar, misalnya gue pakai Avata berapa, gue pakai yang Exa gede berapa, itu udah mereka udah.
Komunitas sudah membangun price semacam itu ya, standarisasi.
Hobi menerbangkan drone sambil mengambil gambar, terutama video, apa segala macam itu bisa saja ini kemudian jadi kita skillnya diakui, dihargai itu sama orang ya.
Indonesia kan punya atlet internasional ya.
Atlet DKI menang di Papua itu banyak sekali yang minta ngambilin gambar misalnya.
Karena kan video cuma 60 detik ya.
Detik, 30 detik, mereka terbang gitu.
Misalnya objek ke hotel, masuk, keluar lagi itu udah.
Dramatik gambar yang diambil karena drone dengan manuver-manuvernya itulah yang dicari.
Dan nggak bisa diambil dengan kamera yang bukan drone gitu ya.
Belum banyak soalnya atlet kita untuk drone race seperti ini.
Jadi jangan ragu-ragu lah kalau memang mau menikmatinya.
Kita patungan lah ya bertiga yang Avata 2.
Enggak, Jangan. Bisa juga. Bertiga aja kalau bertiga. Oh.